Kepresidenan yang saya tinggal membaca, tapi kadang-kadang juga diberi wewenang penuh untuk kami menyampaikan sesuai dengan apa yang sudah ada pada kami.
Demikian yang mulia yang bisa kami jelaskan.
Mohon izin Pak Ketua. Mohon maaf Prof. Cair. Saya mendalami berikutnya sedikit.
Nah, ini sesama guru besar dirangkum dahulu misalnya saya.
Saya tanya begini, pernahkah ada tugas-tugas yang agak aneh-aneh gitu?
Saya mohon maaf kurang tahu apa yang dimaksud aneh.
Aneh itu di luar tupoksi.
Kemudian yang dari Yang Mulia.
Ibu Eni, Yang Mulia Ibu Enny Nurbaningsih, mengenai seperti apa risiko sosial yang akan terjadi.
Dari kami, terutama Kemenko, baik kami Pak Erlangga dan Menko yang lain,
Dalam setiap suasana krisis kita mengambil
Seperti kemarin misalnya COVID, itu kita sudah kita ada parameter, kita dengarkan dari para ahli.
Dari yang membidangi, kemudian kita mengambil risiko yang terkecil.
Begitu juga dalam kaitan dengan El Nino.
Rawan pangan El Nino ini kita tidak mau mengambil risiko.
Karena itu kita melakukan treatment dengan tingkat yang paling maksimal.
Misalnya di dalam memberikan bantuan pangan melalui
Bapanas misalnya, kami mengambil level yang paling tinggi, yaitu 22 juta.
Ke keluarga penerima manfaat itu kalau dihitung.
Karena per keluarga rata-rata di Indonesia itu sekitar 4,71 anggota keluarga per keluarga miskin.
Maka yang tercover, terliput oleh 22 juta kepala.
Keluarga penerima manfaat itu bisa mencapai 80 juta, bahkan 90 juta.
Tetapi dari itu kan sebetulnya hanya sekitar 4 juta kepala keluarga saja.
Karena sisanya itu adalah di level yang lebih bawah.
Mungkin dari 22 juta kepala keluarga ini ada yang melakukan terjadi exclusion error.
Nah, inilah kadang-kadang perhitungan yang memang sulit untuk di.
Tetapi kita harus mengambil keputusan tidak berani mengambil risiko yang terjelek.
Seperti COVID kemarin misalnya, yang mulia.
Untuk data DTKS, karena kemarin suasana sudah mengalami anomali.
Maka kita tidak gunakan DTKS.
Tapi kita langsung mengambil data kemiskinan itu dari bawah, mulai dari RT.
yang menurut prosedur harus diverifikasi di nekat kabupaten dan kemudian dianggap sebagai kemasyarakat
Yang menurut prosedur mestinya harus diverifikasi di tingkat kabupaten, kita potong.
Agar suasana COVID yang sangat perubahannya sangat drastis itu bisa diselesaikan.
Ini contoh bagaimana kami mengambil standar yang paling tidak berisiko.
Daripada kita terus saja tidak mau mengambil risiko yang dengan catatan.
Tentu saja terukur dengan pertimbangan-pertimbangan tertentu.
Tentang Perpres nomor 3.
Kalau kita lihat kepala judul perpresnya.
Ini kan sebetulnya percepatan transformasi.
Dari pembayaran tunai menuju ke.
Dalam rangka untuk transformasi ekonomi inklusif.
Saya waktu itu menjadi Mendikbud sehingga saya relatif tahu.
Jadi asbabul wurud dari Perpres ini adalah.
Presiden menghendaki agar segera terjadi percepatan inklusi keuangan.
Kebetulan waktu itu saya menjadi Mendikbud.
Dan saya harus mengelola Kartu Indonesia Pintar.
Kartu yang tidak berfungsi kecuali hanya sebagai tanda bahwa dia.
Dengan perintah ini kemudian kami batalkan.
Dan untuk bisa agar tidak jadi temuan.
Saya meminta fatwa dari BPKP.
Bahwa ini kartu ini boleh tidak digunakan.
Sebaliknya kita ganti menjadi kartu yang sekaligus untuk bisa untuk mengambil.
Dan itu supaya kita tidak mengeluarkan biaya.
Waktu itu kami undang semua Himbara yang mengelola KIP.
Untuk bagaimana supaya kita tidak kenai tarif untuk membuat kartu itu.
Dia mau asal uangnya yang masuk ditahan satu bulan dulu.
Satu bulan ditahan sebagai bentuk ganti dari biaya untuk membuat kartu itu.
Perpres ini menurut saya sekarang sudah tidak berlaku.
Karena itu saya jujur dengan tulus menyampaikan.
Karena sekarang inklusi bansos sudah semua sudah tanpa cashless semua.
Baik ada di Kemensos maupun di KIP maupun di tempat lain.
Segera itu yang bisa saya jelaskan.
Kemudian saya kira dari Yang Mulia Bapak Guntur Hamzah.
Tidak ada yang terkait langsung kecuali tadi perpres yang sudah kami jawab.
Kemudian Yang Mulia Bapak Ridwan Mansur.
Kalau dalam teori administrasi publik itu kan ada namanya eksternalitas negatif.
Jadi seorang pejabat publik itu kalau dia memasukkan kepentingannya.
Atau kepentingan kelompoknya di dalam kepentingan publik.
Maka itu telah terjadi eksternalitas negatif.
Eksternalitas negatif itu bisa intended, memang disengaja.
Tapi bisa unavoided, tidak terhindarkan.
Misalnya, kalau kita punya baju dinas.
Mau berangkat ke kantor harus melayat dulu saudara kita yang meninggal.
Tidak mungkin kita ganti baju karena mau melayat.
Begitu juga mungkin perkara kecil mobil dinas.
Tapi memang ada eksternalitas negatif yang betul-betul intended, yang disengaja.
Dan itu sangat terpulang kepada pejabat publik masing-masing.
Kemudian yang kedua, kenapa eksternalitas negatif itu selalu terjadi?
Karena setiap manusia itu pasti punya preferensi.
Punya preferensi dan punya tendensi.
Pasti punya mempilihan dan punya kecenderungan.
Dan itu tidak harus melalui akal sehat.
Karena pengetahuan manusia itu ada dua.
Ada yang sifatnya a priori dan a posteriori.
Pengetahuan a priori tanpa diperoleh harus dengan melalui pengalaman.
Itu cukup dari naluri, insting, bahkan mungkin fisik.
Sehingga seseorang itu tidak mungkin tidak punya preferensi.
Tidak punya tendensi, termasuk pejabat publik, termasuk siapa pun.
Karena itu kalau ada orang bilang bahwa netral 100% itu pasti bohong.
Karena pada dasarnya manusia itu ditakdirkan Tuhan memiliki preferensi dan tendensi.
Tidak harus diperoleh secara akal sehat, pertimbangan rasional.
Tapi yang irasional pun bisa diambil, digunakan.
Saya kira itu, mohon maaf mungkin kalau kurang tepat.
Dan intinya kami ingin memastikan bahwa apa yang kami lakukan sebagai pejabat publik.
Di dalam mengemban amanah termasuk soal bansos ini.
Kami berusaha betul untuk meminimalisir kemungkinan terjadinya eksternalitas.
Negatif, terutama yang intended itu.
Kalau ada yang unavoided, itulah yang memang menjadi persoalan yang tadi sudah saya jelaskan.
Karena kita sebagai manusia pasti tidak mungkin lepas dari preferensi dan tendensi.
Untuk yang lain, saya kira nanti Pak Menko Ekonomi dan Bu Menteri Keuangan dan juga Bu Risma.
Terakhir ya, mengenai Bapak Presiden.
Jadi sebetulnya kunjungan Bapak Presiden.
Itu kan bukan sekarang saja.
Ya, itu memang salah satu pola kepemimpinan beliau.
Saya sangat paham karena saya pernah mendampingi satu periode dengan beliau.
Ketika membagi KIP, Pak Presiden selalu membagi-bagi KIP ke daerah-daerah.
Untuk memastikan bahwa kebijakan beliau memang landed.
Memang terdeliver di lapangan.
Itu selalu menekankan pentingnya segera belanja APBN pada awal tahun.
Karena itu DIPA itu pasti diberikan pada November bahkan September.
Sehingga pada Januari sudah kick off semua program termasuk bansos.
Dan di situlah Presiden turun ke lapangan untuk melakukan pemantauan.
Mengecek apa betul semuanya sudah terdeliver.
Umpan balik dari yang dijadikan sasaran dari bansos itu.
Karena itu sering mesti kita undang, kita kumpulkan mereka.
Misalnya sampai 1.000 orang.
Untuk ketemu dengan beliau, untuk melakukan dialog.
Itu sebetulnya simbolik saja.
Taruhlah dia berkunjung 100 titik, Bapak-bapak.
Kemudian beliau akan membagi PKH.
PKH itu 10 juta keluarga penerima manfaat.
Itu taruhlah 2000 satu titik.
Berapa? Kan hanya 800 ribu.
Masa 800 ribu kunjungan beliau bisa mempengaruhi seluruh Indonesia?
Saya tidak tahu, saya belum memiliki angka-angka yang jelas.
Tetapi begini, sepanjang yang saya tahu.
Bapak Presiden kalau berkunjung ke lapangan itu tidak hanya satu titik.
Dan sekarang ini adalah tahun akhir kepemimpinan beliau.
Beliau pasti ingin memastikan bahwa proyek-proyek strategis sekarang ini sudah tuntas.
Beliau betul-betul wanti-wanti tidak boleh meninggalkan proyek mangkrak.
Pasti meresmikan program-program strategisnya bersamaan dengan kemudian mengecek keadaan bansos.
Jadi biasanya lebih dari 5 titik.
Menurut saya, kalau ada daerah kok sering dikunjungi oleh presiden,
Kemungkinan besar di situ banyak proyek malahan.
Proyek dari strategi nasional yang diberikan kepada daerah itu.
Terlalu muskil kalau hanya 100 kunjungan untuk secara simbolik membagi bansos.
Kemudian itu berpengaruh secara nasional, itu saya kira doesn't make sense.
Mohon Bapak tidak berpendapat soal itu.